Mak aja yang nemuin. Gimana?
Pakai nggak redo segala.
Siapa sih, biarin.
Emak yang nemuin.
Bang, tadi Haji Muhyiddin sama Haji Maimunah lucu deh.
Kan tadi Ro nggak sengaja bayar pakai tangan kanan yang ada.

Mereka dua-duanya melotot ngeliatin gelang yang abang beliin ini nih, Bang.
Untung mak nggak ikut belanja di situ.
Kalau tahu matanya ikut belanja di situ.
Sengaja nih, ntar emak buka ini.
Nih gelangnya.
Pasti dia bukan pingsan lagi.
Kenapa jadi pada riak begitu sih?
Mak, Sulam beliin emak emas.
Ame Rodie bukan buat dipamer-pamerin.
Tapi buat perhiasan.
Orang bandenya ada.
Kalau nggak dipamerin, ya jangan dipakai.
Maksudnya bukan begitu, mak.
Yang namanya perhiasan.
Nggak ada salahnya tuh buat dipakai.
Tapi kalau dipakainya udah kecampur sama niat buat pamer.
Itu yang gak benar.
Tadi kan Rodia bilang.
Rodia nggak sengaja, Bang.
Lagian kenapa sih?
Mereka selalu belingsatan aja kalau ngeliat orang lebih.
Itu emang udah dari sononya, Rod.
Kata Ustaz Jakaria juga.
Hatinya ada penyakit.
Iri dan dengki.
Lihat aja ntar malam dia kagak bakal bisa tidur.
Nah.
Ntar ujung-ujungnya pahala kita nih.
Nguap ke orang yang kita ceritain.
Rodia kan gak ceritain orang, Bang.
Seneng, abang udah beliin gelang kayak gini.
Makasih ya, Bang.
Mama juga seneng.
Sering-sering aja ya beliin.
Pulangnya lama.
Mak, Mak aja.

Jangan, Bang, biar mak aja.
Emangnya kenapa gue gak boleh nemuin?
Kan sama aja.
Abang nggak boleh nemuin anaknya Sobari.
Mak aja yang nemuin. Gimana?
Pakai nggak redo segala.
Siapa sih?
Biarin, emak yang nemuin.
Aduh, lama bener.
Jangan-jangan kagak ada orangnya.
Jangan-jangan pada pergi lagi.
Kita pasti ketemu Om Sulam.
Ini apa-apa sih?
Mukul kepala segala.
Masa ada pintu secakep ini, cantik begini.
Ayah kagak sengaja.
Perkenalkan, Mak, nama Aye.
Atika, anaknya Bapak Sobari.
Anaknya si Sobari.
Gak usah, Mak.
Aye kemari cuma mau nganterin ini.
Makanan khusus untuk Om Sulam.
Buatan aye, Mak.
Khusus dah pokoknya untuk Om Sulam.
Bang Sulam lagi sibuk.
Sulamnya kagak ada.
Om Culam balik jam berapa ya?
Bang Sulam lagi sibuk.
Gak bisa ditemuin.
Oh, kamu mau pulang ya?
Ya udah deh, pulang aja yuk.
Ya udah deh kalau gitu.
Sampein aja salam aye.
Untuk Om Sulam.
Oh iya, jangan lupa salam sayang.
Dari Firdaus.
Waalaikumsalam. Eh, nggak duduk dulu?
Makasih. Misi ya. Mari.
Wangi banget.
Legit bener deh kuenya.
Jangan, Mak. Jangan.
Emangnya kenapa sih, Rob?
Abang nyobain dikit.
Emak aja yang makan.
Ntar kalau dimasukin pelet gimana?
Emang kue ini buat
Kalau pelet ikan mah.
Tuh, sama juga.
Dengan yang buat makan burung tuh.
Terus nanti Bang Sulam jatuh cinta.
Terus gimana, Mak?
Kenapa lu jadi sujud begitu sih sama orang?
Lu gak takut?
Lu gak malu?
Kalau ternyata lu salah.
Terus lupa sama Rodia gimana? Sampai segitunya lo.
Gak ngertiin perasaan ayah.
Kalau pelet atau guna-guna itu.
Dia bisa lunturnya pakai.
Wah, ini di dalamnya ada pisang emas ya.
Mana mungkin pelet bisa masuk-masukin.
Nggak manjur, nggak manjur.
Betawi barang enak begini.
gak tau ibaratnya enak begini
Tumben diam aja.
Sepertinya ada masalah penting ya.
Ya Allah, gimana Rum harus ngomongnya ya?
Kalau Bang Robi jadi marah sama Rum.
Gara-gara kelakuannya Umi sama Abah.
Katanya waktu ditelepon.
Kamu ada masalah apa sih?
Rum juga nggak tahu harus mulainya dari mana.
Karena Rum takut kalau.